Sampah plastik menjadi salah satu isu penting terkait krisis lingkungan yang menjadi perhatian dunia.
Indonesia pun menjadi sorotan dunia karena dari data statistik plastik Bank Persampahan Internasional tahun 2020.
Disebutkan jenis sampah plastik di Indonesia mencapai 7,8 juta ton per tahunnya.
Atau berada pada peringkat kedua penyumbang sampah plastik terbesar di dunia.
Kondisi ini membuat sejumlah negara berlomba-lomba untuk dapat mengelola sampah plastik di Indonesia.
Selain dinilai dapat mengurangi dampak buruk sampah plastik terhadap lingkungan.
Dengan pengelolaan yang tepat, maka dapat bernilai ekonomi tinggi.
Salah satu perusahaan swasta asal Jerman bahkan berencana mendirikan pabrik daur ulang sampah plastik di Indonesia.
Tepatnya di wilayah Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Menggandeng Bank Pembangunan Asia atau Asian Development Bank.
Dan menggunakan skema joint venture dengan perusahaan Indonesia.
Jerman menanamkan investasi sebesar 60 juta dolar atau 700 miliar rupiah.
Untuk pembangunan pabrik tersebut.
Lewat joint venture atau kerjasama ini, pihak pemerintah Kabupaten Kendal.
Akan memberikan peluang dalam produksinya.
Pabrik ini akan menjadi daur ulang sampah plastik menjadi biji plastik.
Untuk kemudian diekspor ke beberapa negara di Eropa.
Seperti Amerika, Italia, Jerman, Spanyol, dan Belanda.
Jadi dengan keyakinan tersebut dan untuk saat ini pabrik kami di 3D Oasis Group yang di Tangerang.
Kita sudah melakukan ekspor tersebut. Gitu.
Jadi market memang ada dan akan terus tumbuh seperti tadi.
Speech yang Dr. Axel katakan.
Jadi dengan keyakinan tersebut, kami harap kita bisa berkontribusi untuk menutup gap tersebut, Pak.
Jadi untuk menjawab pertanyaan Bapak,
Karena adanya gap yang masih tinggi antara permintaan dan supply.
Ditambah komitmen yang tinggi dari perusahaan-perusahaan.
Untuk menggunakan plastik daur ulang sebagai bahan bakunya.
Plus juga kita harap adalah makin banyak negara-negara nih.
Melakukan atau mengupdate regulasinya untuk meningkatkan penggunaan material daur ulang sebagai bahan baku.
Kendal dipilih sebagai lokasi pabrik lantaran kawasan industri Kendal yang berbatasan langsung dengan laut.
Sehingga mempermudah untuk proses distribusi dan ekspor.
Nantinya pabrik ini ditargetkan mampu mengekspor 36 ribu ton biji plastik per tahun.
Yang dihasilkan dari sekitar 48 ribu.
Ton sampah plastik.
Adapun sampah plastik di Kendal kini sebanyak 70 hingga 80 ton perharinya.
Nah, ke depan kita akan berkoordinasi dan juga berkolaborasi dengan BUMDes.
Yang ada di seluruh wilayah Kabupaten Kendal.
Dan harapannya nanti BUMDes ini yang akan bisa melibatkan masyarakat secara umum.
Untuk bersama-sama nanti mensuplai raw material untuk kebutuhan PT Alba.
Karena kebutuhannya sangat besar dan kemungkinan besar.
Kalau di seluruh Kendal aja kita ambil, ini masih kekurangan ya, kurang lebih.
Jadi mungkin akan mengambil tetangga kanan kiri kita juga.
Pembangunan pabrik daur ulang sampah di Kendal ini dimulai pada bulan Juni ini.
Dan ditargetkan rampung pada tahun 2025.
Nantinya pengoperasian akan menggunakan peralatan robot berteknologi canggih.
Sehingga dapat bekerja cepat mendaur ulang sampah plastik.
Damar Sinuko, Kendal, Jawa Tengah.